Karena ada beberapa hal yang susah kita lupakan, terutama makanan-makanan.
Jajanan-jajanan kecil begitu ya.
Jadi kalau saya tuh masih ingat ada kayak semacam mie kecil-kecil gitu, mie remuk namanya krip-krip gitu.
Yang enak sekali kalau dimakan.
Dan juga ada atau coklat coyo-coyo yang kecil begitu terus dimakan dengan sendok yang sangat kecil begitu.
Nah, akhirnya begitu banyak jajanan masa anak-anak itu dulu yang akhirnya menggugah selera kita di saat
Betul, dan pasti masih ada yang ingin memakannya begitu.
Tapi masih cukup sulit begitu untuk menemukan.
Dan sebagian bahkan sudah hilang, sebagian lagi bertransformasi dengan kemasan modern seperti es lilin.
Yang juga jajanan khas dari Kota Bandung ini.
Siapa yang tidak ingat dengan es lilin?
Es berbentuk kotak ditusuk beraneka macam rasa dan dijajakan dengan gerobak dorong.
Yang mengingatkan dengan jajanan masa kanak-kanak dulu.
Es lilin tradisional dengan tampilan seperti itu.
Saat ini sudah sulit ditemukan.
Kini es lilin bertransformasi menjadi jajanan tradisional yang dikemas secara modern.
Dan tidak lagi dipasarkan dengan berkeliling.
Ya, akhirnya selesai juga saya menyelesaikan 100 cetakan es lilin rasa durian ini.
Butuh waktu yang lama juga, tapi menyenangkan.
Sekarang prosesnya masuk ke freezer ya, Mbak ya?
Oke, kalau gitu kita bawa.
Metode pendinginan inilah yang membedakan pembuatan es lilin tradisional dengan es lilin modern.
Tujuannya hanya satu, agar es lilin ini dapat bertahan lama, seperti es krim.
Karena saya melihat ada satu celah di mana yang saya bisa masuk.
Karena es lilin kebanyakan itu rasanya hanya begitu saja, standar.
Sedangkan yang saya pengen ada es lilin yang bisa rasanya seperti es krim.
Sekarang kan banyak es krim yang modern kemasan ini.
Enggak pengaruh, Pak.
Istimewanya apa sih ini Pak SD ini?
Kan enak asli semuanya.
Nggak bahan pengawet nggak pakai.
Usaha untuk mengemas lebih baik adalah upaya membuat es lilin tetap menjadi jajanan yang digemari.
Perkembangan jajanan tradisional ini sekarang boleh dibilang ada hampir ya dikatakan nyaris tergerus oleh makanan.
Makanan yang
Modern, makanan-makanan dari luar.
Tapi bagaimanapun juga kelebihan makanan tradisional itu kalau dilihat dari asalnya itu dari bahannya yang masih alami.
Proses pembuatannya juga.
Es lilin saat ini menjadi salah satu oleh-oleh khas Kota Bandung yang banyak dicari wisatawan.
Wilam Nasution, Bandung.